Putri, tunggu dulu.
Lo harus ikut gue sekarang.
Aku gak sudi deket kamu.
Putri, Putri, tunggu.
Ada yang mau gue kasih tahu.
Mata dipakai makanya. Semua gara-gara lo tau nggak? Udah dibuka buruan.
Selamatkanlah dia dan bayinya.
Ini aku yang telah berbuat jahat pada Putri.
Dan beri aku kesempatan.
Untuk menebus semua kesalahanku.
Apakah Anda ayah dari bayi yang dikandung pasien?
Gimana jadinya? Ini gambar USG.
alhamdulillah bayinya selamat

Itu anak gue.
Apa yang udah gue lakuin? Gue salah sama lo, Put.
Gak harusnya lo nerima semua ini. Gue salah.
Gue yang menodai lo.
dan sekarang masa depan lo hancur gara gara gue
Gue salah, Put.
Karena kelakuan gue lebih daripada binatang.

Sekarang. Aku nggak sudi deket.
Ada yang mau gue kasih tahu sama lo. Ini penting.
Ma, udah Ma, cukup.
Tangannya udah keikat. Berarti udah ada yang ngebebasin anak kita.
Jadi Putri itu anak kalian?
Apa pun yang Papa lakuin ke Putri, itu nggak akan ngehalangin niat aku untuk menikahin Putri.
Kamu beruntung ya.
Kamu beruntung punya anak seperti Dewa yang ngikutin.
Ngikutin jejak kamu yang menghalalkan segala cara.
Sekarang kamu kasih tahu saya.
Anak kamu tuh dibawa sama raja.
Ya ampun Raja, kamu ngapain sih bawa aku ke sini?
Terus ini makam siapa?
Hampir setiap waktu.
Gue datang ke sini untuk ngobrol dengan nyokap gue.
Apa aja yang udah gue lakuin.
Termasuk saat.

Nyokap gue putus asa dan.
Akhirnya dia meninggal bunuh diri.
Lo tau kenapa?
Gara-gara Tante Sofia ngerebut bokap gue.
Dan menghancurkan keluarga gue.
Sampai membuat nyokap gue meninggal bunuh diri.
sejak saat itu
Gue akan cari Tante Sofia ke mana pun.
Dan gue akan membalaskan dendam nyokap gue.
Sampai akhirnya gue ngelakuin hal itu ke lo.
Kenapa lo baru cerita sekarang?
Karena gue salah.
Karena lo bukan anaknya Tante Sofia.